Lu tuh berdua emang kurang ajar ya.
Jangan, Om, jangan.
Mendingan kita yang ngajar.
Pelurunya habis kan?
Kita harus bikin dia tambah botak.
Kita kumpulin juga anak warrior buat ngerjain dia.
Setuju. Boleh, boleh, boleh.
Biar tambah botak dia.
Oke, jadi kita semua harus sepakat ya.
Buat kerjasama ngerjain si botak itu.
Kita harus bales dia.
Yang udah bikin Boy masuk rumah sakit.
Paling setuju Mas kalau itu Yan. Betul. Kita.

Itu biar dia tahu rasa, biar

Dia pasti semena-mena.
Kemarin kan lo bilang lo ada ide buat ngerjain si kebo botak itu.
Jadi gini nih guys.
Kita jebak aja tuh si kebo botak.
Kita pancing dia.

Biar dia tuh ngikutin kita.
Nanti salah satu dari kita dah, ya gitu deh.
Yang penting pas udah dia ngikutin.
Yang lain-lain nih siap-siap untuk nyerang.
Jangan sampai dia nyerang atau ngelawan kita.
Ide kamu bagus banget sih.
Pikiran idenya Megan aja lu like-like aja.
Daripada lu, Yan.
Like gue.
Bentar, bentar. Tapi kita nggak tahu kan si kebo botak itu ada di mana.
Gampang, Kal, kita tanya Reva aja.
Namanya juga kentang merica.
Ih, nomornya gak aktif.
Eh, jangan sedih dulu.
Tadi pagi tuh Reva ngasih tahu nomor rumah baru dia.
Jadi, nih telepon aja, siapa tau nyambung.
HP lu gak aktif.
Untung telepon rumah lo yang ngangkat elu.
Bukan cang cengcong yang lain.
Ya Mel, soalnya.
Kemarin tuh kan HP gue ada yang nodong.
Ah, kasian banget sih lu.
Emangnya kenapa sih?
Enggak, gue cuma pengen nanyain.
Si kebo botak itu.
Ya siapa lagi yang badannya gede kayak kebo?
Terus gak punya otak kayak dia.
Si kebo botak si bodyguard itu.
Di rumah gue lah, di mana lagi dia?
Depan rumah lo. Bagus deh.
Kita nih ya, gue sama Megan, sama Cindy, sama anak-anak warrior yang lainnya.
Mau datang buat ngejebak dia.
Kita mau ngerjain dia.
Kita gak rela dia seenak-enaknya aja.
Hajar Boy yang masuk rumah sakit.
Kayaknya sih dia standby terus lah depan rumah gue.
Oke deh kalau gitu.
Ada sih ke bawah.
di rumahnya réva
Mbak, di bawah Mbak, kentangnya Mbak.
bebe jagat kamu
Tinggal aja. Cari baik nih.
Kayaknya kita harus cegah usaha mereka deh.
Soalnya ya, kalau sampai si bodyguard Reva itu mundur.
Nanti udah gak ada lagi penghalang Boy sama Reva, ya kan?
Makin dihalangin makin tak terpisahkan Boy sama Revanya.
Gak mungkin juga kali.
Udahlah kita usaha aja dulu, ayo jalan.
Semua siap-siapin bahan-bahannya.
Gue terima beres aja.
Cabenya banyakin, itu kurang.
Ini udah cucu, ayam udah banyak bingo.
Cepetan, cepetan.
Wah, bisa buat bikin mie nih.
Orang apa mau ngerujak lu?
Diam nih, Bebe.
Udah siapin belum pelindung rambut lo? Udah.
Ya, biar rambut kita nggak rusak.
Dok, lu udah siap?
Keras coy, keras.
Oke, sekarang semuanya siap-siap.
Kita semua tunggu di sini.
Dada sama Megan.
Kalian pancing Bagas ya.
Biar keluar dari rumah Reva.
Cepet banget kayak monyet dikasih.
Letoy. Udah yuk. Reva! Reva, keluar dong, Reva. Reva. Reva.
Reva, Reva. Come on. Kenapa? Om.
Revanya ada nggak?
Dong, Om, kita mau.
Ini perintah papinya.
Nggak boleh keluar.
thank you belanda
Kalian. Eh, jangan.
Om, kan kasian si Reva.
Suruh keluar ya, Om, ya. Ya, ya. Udah, kalian pergi aja.
Ini anak bandel juga nih.
Eh, jangan berisik.
Mereka mau ngerjain kayak gimana sih?
Susah banget nih anak kalau dibilangin nih.
Do, Do, Do, lo bisa ngeliat gak ini silau banget, oh.
God, ada lampu ya.
Aduh, Megan itu bukan lapu.
Emang tapi kepalanya mengkilap.
Bapak bleaching ya?
Anjing kiap banget sih ya.
Iya Megan itu licin banget.
Kalau ada laler lewat tuh kepleset pasti.
Lu tuh berdua emang kurang ajar ya.
Mendingan kita yang ngajar.
Pelurunya habis kan?
Pelan, pelan, pelan, pelan.
Jangan lari lo.
Masa motor dipelanin aja nggak bisa.
Itu dia ngapain?
Woi, jangan lari lo.
Beruang sirkus. Sepeda dia, sepeda.